Kenapa aku nelfon kamu gak diangkat?
Aku kan mau nanya, kita hari ini mau ketemuan apa enggak?
Untung waktu nelfon Diza diangkat, jadi aku tahu harus ke sini.
Yang mau ketemuan cuma aku sama Dija. Soalnya yang ada keperluan juga aku sama Dija, kamu enggak.
Aku cuma mau ngeramein aja. Boleh kan?
Lencang kanan, gerak.
Siang, Bos. Selamat siang.
Arman. Siap, Bos. Jadi mau berhenti jadi copet?
Enggak, Bos. Udang kering, 3 huruf. Ebi.
Komando Daerah Militer, 5 huruf. Kodam.
Dia besok mau ke rumah saya.
Syaratnya bukan cuma KTP. Dia mau tahu rumah saya, kontrak atau rumah sendiri.
Tadi saya mau jelasin, tapi kamu langsung pergi.
Tadi saya terlalu semangat.
Iya, saya butuh uang, udah kepepet, mau minjem aja daripada balik lagi jadi copet.
Kamu kan belum punya kerjaan, belum ada penghasilan.
Masa iya sampai bulan depan saya masih gak dapat kerjaan juga?
Gak ada orang tua yang mau anaknya jadi copet.
Saya juga nggak mau kalau anak saya jadi copet.
Makanya saya nggak bilang ke orang tua saya kalau saya jadi copet.
Bukannya tahu, Bos. Bukannya orang tua bos aja yang tahu, tapi istri bos juga.
Gara gara ketangkep, keluarga saya ikut dipanggil polisi, dikasih tahu sama polisi.
Orang tua bos sama istri bos tahu kalau sekarang bos masih jadi copet?
Maaf, Bos, sebentar.
Lu jadi mau kerja jadi pelayan toko?
Ya, lu gimana sih? Saudara gua, dia punya toko juga, butuh pelayan.
Lu datang aja, kalau cocok.
Lo hari ini bisa langsung kerja.
Hmm.
Saya udah diterima kerja di tempat lain.
Ya udah kalau gitu.
Kamu habis berbohong ya?
Iya, Bos, belajar dari bos. Bagus.
Selamat siang, Bos.
Foni baru sampai, biarin nafas dulu atuh.
Kenapa kamu nggak praktek kerja lapangan?
Tadi saya ada keperluan.
Foni udah dua kali ke rumahnya. Gua gak mau ngasih.
Karena perempuan cantik dan single, kamu saya maafkan.
Tapi mulai besok, kamu harus punya target penghasilan.
Dalam setiap kali operasi.
Cuma 1 juta.
Tapi kita perlunya 20 juta.
Kalau cari yang bisa kasih pinjam 20 juta, susah.
Mama aja yang ke rumah Uwa.
Deden sama siapa?
Selamat siang, Bos.
Ini Rosa, calon mahasiswa baru.
Mustahil untuk saya tolak.
Saeb, duda anak dua.
Saya udah kenal.
Kenal di mana?
Dia yang waktu itu kecopetan dompet.
Memangnya bos pernah?
Pernah lihat foto kamu.
Yang di KTP.
Kok dia tahu kita mau ketemuan di sini?
Kamu ngasih tahu.
Kok ada di dia?
Mungkin dia copetnya.
Saya rasa bukan.
Tapi saya juga nggak tahu siapa.
Ini terlalu rumit dan tidak perlu dipikirkan.
Kenapa aku nelfon kamu gak diangkat?
Kita hari ini mau ketemuan apa enggak?
Untung waktu nelfon Diza diangkat.
Jadi aku tahu harus ke sini.
Yang mau ketemuan cuma aku sama Dija.
Soalnya yang ada keperluan juga aku sama Diza.
Aku cuma mau ngeramein aja.
Satu, dua, tiga, empat.
Istirahat di tempat.
Kita istirahatnya di sini aja.
Deden, Arman, dan Lea langsung operasi.
Dengan target minimal pulang membawa 3 dompet.
Untuk mengikuti kuliah DDIM.
Atau dasar-dasar ilmu mencopet.
Udah cukup istirahatnya?
Baru juga 15 menit.
Udah setengah jam.
Kamu mau nodong apa mau istirahat terus?
Teh juga gak apa-apa.
Karena kita akan bekerja di tempat ramai dalam keadaan senyap.
Bergerak tanpa disadari orang lain.
Sampai jam berapa?
2 kali 45 menit.
1,5 jam.
Boleh 15 menit lagi?
Ini 1 juta.
Kapan harus dikembaliin?
Kalau beraksi, kita harus santai.
Tapi meskipun santai, kita harus tetap waspada.
Jangan sampai ada orang lain tahu kalau kita sedang beraksi.
Suaranya terlalu pelan.
Kamu harus lebih dekat.
Satu, dua, tiga.
Sekarang sudah jelas atau enggak?
Mulut bos bau.
Tadi saya terburu buru.
Gak sempat gosok gigi.
Gak makan gak minum atuh.
Aku mah gak lapar, gak haus.
Kamu lapar nggak?
Aku mau pinjam uang dari bank keliling.
Mau pinjam berapa?
Bayarnya diangsur 10 kali.
Sebulan sekali 120 ribu.
Aku butuh uang buat ke sana kemari, cari kerjaan.
Terserah kamu aja.
Masalah kamu apa?
Teman-teman aku jarang yang berkerudung.
Jadi agak susah cari calon pembeli.
Udah gitu, yang berkerudung juga belum tentu mau beli.
Gak suka sama kerudung aku.
Bukannya gak suka, belum ada uangnya.
Kamu gak nanya masalah aku?
Masalah kamu apa?
Sebelum saya menyampaikan materi lebih jauh,
Saya harus mengenal kamu lebih jauh.
Bahwa seorang pemimpin mengenal anak buahnya itu perlu.
Sudah punya pacar?
Dari satu jawaban kamu.
Saya sudah cukup mengenal kamu.
Besok orangnya mau datang ke sini.
Mau ngecek rumah kita.
Mau tahu ini kontrakan atau rumah sendiri.
Bulanan atau tahunan?
Kita ngontrak bulanan.
Tapi nanti bilang aja tahunan.
Bilang aja baru bayar.
Jadi kita bakal masih di sini sampai cicilannya lunas.
Aku gak mau bohong.
Kalau kita nggak bohong, kita nggak dapat pinjaman.
Kalau orangnya nanti minta bukti pembayaran?
Emangnya dia bakal begitu?
Dia orang lain, bisnis.
Bukan saudara atau temen yang mau nolong.
Saya sudah cerai.
saya sudah cerai
Sebabnya apa kami bercerai?
Terlalu panjang untuk diceritakan.
Terlalu rumit untuk dipahami.
Terlalu tidak penting untuk kamu ketahui.
Besok kita lanjutkan lagi kuliahnya.
Sekarang sudah waktunya pulang.
Gak makan dulu.
Aku makan di rumah.
Kok nggak pakai daging seperti kemarin?
Makan dagingnya sebulan sekali.
Kalau mama habis gajian.
Orang lain mah.
Makan daging gendong mamanya gajian.
Orang lain mah.
Papanya ngasih uang buat belanja.
Emangnya papa nggak ngasih uang buat belanja?
Mungkin papa masih sibuk kerja.
Jadinya belum bisa pulang.
Nanti juga kalau nggak sibuk pasti pulang.
Papa kerjanya apa sih?
Wirausaha itu apa sih, Mah?
Sekarang kita doain aja.
Supaya papa kerjanya lancar.
Tadi saya mules.
Terus nyari tempat jongkok yang semestinya.
Ah, alasan aja kamu mah.
Kamu masih di situ?
Udah jalan pulang.
Baru sampai juga.
Ini buat kamu.
Buat bantu biaya rumah sakit bapak kamu.
Hasil aku operasi hari ini.
Uang dari Uwa?
Iya, 1 juta.
Uangnya di dompet.
Di dalam amplop.

sekarang third person
kami berdua di tangkapan
kita lanjutkan nyari cuaca